Ya, kalau dengan adanya para video-video yang viral, kemarin sudah langsung saya perintah untuk periksa.
Kita periksa karena di TNI maupun di Matra itu kan ada POM.
Ya, POM, ada Pomat, Pomal, Pomau, kemudian Puspom TNI.
Nah, ini tugasnya nanti menertibkan itu.
Saya sudah perintahkan untuk ditertibkan semuanya.
Bagi mereka yang menggunakan plat dinas TNI, ya, baik darat, laut, udara, ya.
Ini untuk menertibkan para pom-pomnya.
Ya kemarin sudah periksa itu yang kemarin terakhir, termasuk yang menghalangi ambulan apa.
Ini memang perlu pengawasan kita yang lebih ketat lagi.
Ya, khususnya juga kendaraan-kendaraan yang menggunakan plat tadi.
Karena tidak semua TNI yang menggunakan plat itu, ada juga purnawirawan yang menggunakan plat itu.